Warga Kota Bekasi telah dinyatakan positif terjangkit demam berdarah.
Oleh Dinas Kesehatan Kota Bekasi pada bulan Januari 2019.
Jumlah tersebut mengalami peningkatan dibandingkan pada bulan Januari tahun lalu.
Sementara di Rumah Sakit Umum Kota Bekasi,
Kini ada 14 pasien DBD yang masih dirawat.
Hingga kini masih ada 14 pasien penyakit demam berdarah denggi.
Atau DBD yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dari 14 pasien penyakit DBD, 7 di antaranya anak-anak.
Menurut data dari Dinas Kesehatan Kota Bekasi,
Warga Kota Bekasi telah dinyatakan positif.
Terjangkit penyakit DBD pada bulan Januari 2019 ini.
Data tersebut didapat dari Rumah Sakit Umum Daerah.
Rumah sakit swasta, layanan kesehatan tingkat kelurahan dan kecamatan.
Jumlah pasien DBD tahun ini mengalami peningkatan.
Dibandingkan pada bulan Januari tahun lalu dengan jumlah 49.
Pasien. Kalau di sini Ibu punya data nih.
Membandingkannya tidak dengan November Desember.
Tapi membandingkan Januari dari beberapa tahun yang lalu.
Jadi pada bulan yang sama di 2015 kita punya angka 50 kasus.
januari di dua ribu enam belas kita punya angka satu ratus sembilan puluh enam

Januari di 2017 89.
Januari 2018 itu 49 kasus, nah baru di Januari tahun ini kita punya 75.
Dinas Kesehatan Kota Bekasi meminta masyarakat.
Agar selalu menjaga kebersihan lingkungan rumah.
Pihaknya juga melakukan koordinasi ke setiap wilayah kelurahan dan kecamatan.
Untuk melakukan kegiatan kerja bakti pemberantasan sarang nyamuk.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.